Masih banyak warga Indonesia terdampak bencana alam pada awal tahun di Indonesia.
Yang mereka tentu saja hidup dalam keterbatasan.
Untuk meringankan mereka terlebih saat menjalani ibadah puasa.
Ratusan ribu paket bantuan disebar oleh salah satu merek makanan dan minuman.
Sebagai donasi dari gerakan berbagi kebersamaan Ramadan.
Berdasarkan data Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB pada periode 1 Januari hingga 31 Maret 2022.
Ada lebih dari 800 bencana alam yang menimpa 4,1 juta penduduk.
Di mana sebagian besarnya terjadi di Pulau Jawa.
Berbagai bencana yang melanda sejumlah kawasan Indonesia pada awal tahun 2021 ini menyisakan keprihatinan.
Kerusakan yang menimpa rumah-rumah memaksa keluarga terdampak bencana tinggal dalam keterbatasan di bulan Ramadan.
Mereka bisa merasakan hangatnya kebersamaan dengan keluarga.
Untuk meringankan warga terdampak bencana alam,
ABC dengan gerakan ABC Berbagi Kebersamaan Ramadan.
Menyalurkan bantuan berupa paket produk ABC.
Total ada 110 ribu paket bantuan yang didistribusikan oleh Food Bank of Indonesia (FOI).
Ke 15 titik lokasi bencana alam di Pulau Jawa.
Bantuan ini merupakan donasi yang dihimpun atas pembelian produk ABC selama Ramadan di Alfamart dan Alfamidi.
Salah satu lokasi pemberian paket bantuan yaitu kawasan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Kawasan ini termasuk yang paling terdampak musibah banjir yang menggenangi Jakarta pada Februari 2021 lalu.
Warga mengaku bantuan ini meringankan keterbatasan mereka.
Terima kasih untuk POI dan ABC atas bantuannya.
Karena lagi posisinya pandemi begini ya kita sangat-sangat memang membutuhkan.
Karena lagi kekurangan, memang kekurangan sangat kan.
Terima kasih buat Hands ABC dan FOI.
Semoga bantuan ini menjadi berkah buat keluarga saya.
Makin jaya dan sukses buat Hands ABC dan FOI.
Bantuan paket kepada warga terdampak bencana alam ini merupakan lanjutan dari komitmen ABC setiap tahunnya untuk berbagi kebersamaan Ramadan.
Melalui program ini, kami ingin membantu keluarga Indonesia yang tertimpa bencana untuk dapat merayakan kebersamaan Ramadan dengan keluarga.
Sebagai merek makanan terdepan di Indonesia yang sudah menemani keluarga Indonesia dari tahun 19.
Ini merupakan momen kami untuk memberikan support bagi konsumen kami.
Terlebih keluarga Indonesia yang terdampak bencana alam, agar mereka bisa menikmati kebersamaan di bulan Ramadan.
Grup retail Alfamart dan Alfamidi sebagai penghimpun donasi dari penjualan produk ABC.
Turut bersyukur menjadi bagian dari gerakan ini.
Ini merupakan kolaborasi.
Kami yang kedua dalam program sosial yang dibuat oleh ABC.
Kami melihat ini merupakan waktu yang tepat bagi seluruh industri untuk dapat berkolaborasi, terutama saat bulan Ramadan.
Dengan adanya gerakan ABC Berbagi Kebersamaan Ramadan ini,
Para keluarga yang terkena bencana alam bisa merasakan kebersamaan di Ramadan dan menyambut Idul Fitri dengan sukacita.